Alat rapid test buatan tim peneliti dari Laboratorium Hepatika Bumi Gora Mataram.
Universitas Gajah Mada, dan Universitas Airlangga.
Akan dipasarkan secara bebas pada bulan Juli mendatang.
Alat ini bisa digunakan warga dengan mudah, seperti alat tes kehamilan.
Hasil reaktif ataupun negatif COVID-19 dapat diketahui dalam waktu sekitar 15 menit.
Alat rapid test yang diberi nama Republik Indonesia Universitas Gadjah Mada ini.
Kini dalam proses finalisasi.
Izin edarnya sudah diberikan oleh Kementerian Kesehatan pada 19 Mei lalu.
Tahapan pembuatan alat rapid test tersebut dilakukan dalam dua tim.
Tim Laboratorium Hepatikan Bumi Gora Mataram bertugas membuat alat rapid test.
Kemudian peneliti dari Universitas Gadjah Mada dan Universitas Airlangga.
Memang rapid, namanya juga rapid test ya.
Keunggulan tes itu kan cepat, mudah, karena sederhana pemakaiannya cuma.
Ibaratnya kayak tas kehamilan itu, tinggal buka ininya.
Terus urinnya diteteskan, ini juga gitu.
Darahnya diteteskan, sudah jalan sendiri, tidak perlu alat-alat yang lain.
Dengan adanya alat rapid test buatan para peneliti asal Indonesia ini,
Diharapkan tes mandiri dengan antisipasi dini bisa dilakukan oleh masyarakat luas.
Sementara itu ratusan warga termasuk anak dan balita.
Mengantre untuk mengikuti rapid test dan swab di Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa kemarin.
Rapid test dan swab test gratis ini diadakan oleh Pemkot Jakarta Timur.
Bekerjasama dengan Relawan Indonesia.
Dari puluhan anak yang melakukan rapid test, semua hasilnya negatif.
Hingga Selasa siang tercatat ada 9 warga yang hasilnya reaktif.
Ya saya jaga-jaga diri aja, Mas, takutnya kan.
Ya, namanya virus kan kita nggak tahu.

Alhamdulillah negatif.
9 orang yang reaktif COVID-19 selanjutnya menjalani pemeriksaan di bilik isolasi untuk dites swab.
Jika hasilnya positif,
Akan langsung dibawa ke Wisma Atlet atau rumah sakit rujukan.
Rapid dan swab test ini rencananya akan dilakukan pada 1.000 warga di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.